Pasca tidak diberlakukannya surat izin keluar masuk atau SIKM,
Jumlah penumpang di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Meski demikian, jumlah kapasitas penumpang di dalam bus masih dibatasi.
Aktivitas di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Cakung, Jakarta Timur.
Mulai ramai dibandingkan sebelumnya.
Setelah surat izin keluar masuk sudah tidak diberlakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Kini jumlah penumpang mulai mengalami peningkatan.
Dan kini calon penumpang hanya perlu menunjukkan
Corona Likelihood Matrix atau CLM yang telah diisi melalui aplikasi.
Namun sejumlah penumpang atau jumlah penumpang di dalam bus masih dibatasi.
Sebelumnya, Terminal Pulo Gebang sempat sepi penumpang lantaran diberlakukannya SIKM.
Memang ada peningkatan karena di situ ada.
Sedikit kemudahan yang diberikan kepada penumpang yang akan berangkat dari Terminal Pulo Gebang.
Ya, tadinya diperkirakan paling kalau perharinya itu nggak nyampe 10 per hari.
Sekarang bisa 100 orang lah per hari dengan kemudahan-kemudahan ini.